Ya, sesuai dengan ini soalnya. Nah, agak geseran di depan, Pak.
Yo, mundur, mundur, mundur. Yang jelas kemarin programnya.
Termasuk untuk mendukung kereta.
Lebih cepat ini.
Untuk kereta komuter ya.
Ke depan ya mudah-mudahan.
Segera mendapatkan dukungan pemerintah.
Yang kabarnya nih.
Sekarang ini akan dibangun.
Nanti kita bisa mengoperasikan.
Kita sebagai operator.
Sangat senang mendapatkan.
Cocok lah, cocok.
Perhubungan kalau itu bisa terrealisasi.
Bahkan jika perlu di seluruh daerah.
Ada jaringan listrik.
Seperti yang di luar Jakarta.
Yang sudah direalisasikan.